Dalam rapat pimpinan Kementerian Pertahanan turut dipamerkan sejumlah alutsista buatan dalam negeri.
Selain panser dan kendaraan tempur, ada sebuah sistem senjata yang sangat menarik perhatian.
Inilah radar pertahanan udara pertama hasil penelitian dalam negeri.
Penelitian ini merupakan kolaborasi dari pemerintahan, BUMN, dan swasta.
Dari unsur pemerintah ada Balitbang Kemhan, lalu ada PT LEN dari BUMN,
Serta PT RTI, PT Info Global, dan PT Lapi ITB sebagai pihak swasta.
GCI itu bisa dijelaskan, radar GCI itu apa sebenarnya? Oke, terima kasih Kang Iwan.
Kalau kita berbicara sistem radar ya, radar itu kan banyak jenis sebenarnya. Nah, kalau yang di depan Kang Iwan ini adalah tipe radar GCI atau Ground Control Intercept. Jadi dia fungsi utamanya sebenarnya mengarahkan pesawat tempur kita dalam posisi penerbangan di udara. Misalkan mengarahkan ada musuh, posisi musuh di mana, dia harus menghindar ke mana, kemudian belok mana.
Apakah dia menurunkan kecepatan dan menurunkan altitude. Nah,
Fungsinya sebagai itu.
Sebagai mata dan telinganya si pesawat tempur gitu ya.
Melihat posisi musuh, melihat posisi kita juga.
Oke. Nah, kemudian jarak yang bisa ditempuh dari radar ini seperti apa?
Nah, jaraknya untuk radar GCI kita ini kita rancang di jarak 450 km.
Itu kan penelitian dalam waktu 4 tahun nih.
Ini baru setahun.
tapi setahun sudah jadi seperti ini
Setahun sudah jadi. Jadi kalau dalam pekerjaan ini kita bagikan ke dalam 4 tahun.
Untuk di tahun pertama itu yang kita buat adalah yang pertama di bagian aerial system ini.
Kemudian IFF-nya atau kalau bahasa umumnya itu dikenal sebagai SSR atau sekunder radarnya.
Nah, sekunder radar ini yang sudah kita buat ini.
Itu adalah untuk.
Militer ya, untuk mode militernya udah lengkap itu.
Jadi kita udah bisa mengirimkan squawk numbernya.
Melakukan integrator terhadap pesawat tempur musuh.
Kemudian kita bisa mengetahui posisi, jarak.
Apa namanya, jarak dan baringan seperti itu. Kita
Sudah bisa. Nah,
Artinya sebenarnya sudah bisa mendeteksi musuh lah ya.
sudah sudah bisa
Melalui squawk number itu ya.
Nah, ini dari radar ini kemudian ditampilkan di
Semacam apa ini?
Atau kita sebut itu situ.
Untuk operator atau ada perwira dari radar GCI-nya itu yang melakukan.
Menampilkan hasil deteksi dari radar ini.
Dan nantinya akan dilaporkan ke pilot pesawat tempur tersebut.
Memberitahu informasi yang sudah didapatkan dari radar.
Litbang Radar ini berangkat dari kebutuhan adanya beberapa wilayah udara nasional.
Yang belum terlindungi radar nasional.
Selain itu, radar yang sudah ada pun sebagian sudah berusia tua.
Yang cukup membuat bangga.
Untuk membuat radar ini, tim peneliti telah menghabiskan dana 45 miliar rupiah.
Total anggaran yang dibutuhkan sekitar 400 miliar rupiah yang terbagi dalam 4 tahun masa penelitian.
Namun, peleburan lembaga penelitian ke dalam Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Membuat masa depan Litbang Radar ini menjadi kurang jelas.
Pasalnya, anggaran dari Litbang Bappenas terpaksa dipangkas.
Padahal seharusnya litbang pertahanan semacam ini wajib didukung demi pertahanan nasional.
Ion Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.